Museum Fatahillah kembali dipercantik.
Pengecatan cagar budaya yang terletak di wilayah
Kota Tua, Jakarta Barat ini.
Mulai dikerjakan dan diharapkan bangunan.
Yang dibangun pada 1707 ini.
Menjadi destinasi wisata.
Yang semakin populer.
Pengecatan ulang bangunan dan ikon.
Bersejarah ini merupakan langkah penting.
Untuk menjaga potensi warisan budaya.
Indonesia, khususnya di wilayah kota.
Tua Jakarta yang telah berumur.
Program mempercantik kawasan yang masuk nominasi.
Situs cagar budaya UNESCO ini.
Merupakan kerjasama Pemprov DKI Jakarta.
Dengan salah satu perusahaan cat.
Jadi perlu ada ya.
Dalam aturan-aturan untuk merenovasi.
Bangunan cagar budaya untuk cat.
Dicari catnya yang bernapas.
Maksudnya adalah pori-porinya itu tidak tertutup.
Jangan sampai nanti.
6 bulan setahun sudah rusak.
Ada gelembung-gelembung udara.
Dan itu sudah dilakukan kajian-kajian oleh tim ahli.
Yang tentu berkompeten tentang itu.
Rencananya pengecatan dilakukan selama satu bulan.
Itu pun hanya dinding bangunan.
Bagian luar saja dari.
Museum Sejarah Jakarta.
Sisi tembok yang telah dicat baru.
Berwarna putih bersih ini merupakan
Salah satu upaya merevitalisasi.
Wilayah Kota Tua.
Dan dimulai dari.
Museum Sejarah Jakarta.
Dan besar harapan usaha.
Memperbaiki dan meningkatkan.
Kualitas bangunan yang ada di Kota Tua ini.
Bisa berjalan lebih cepat.
Agar bisa menjadikan Kota Tua sebagai
Destinasi wisata sejarah.
Terpopuler dan juga bisa.
Lebih banyak mendatangkan.
Investor untuk membangun.
Wilayah Kota Tua yang dulu.
Museum Sejarah Jakarta.
Rencananya program yang berlangsung selama
2 tahun ini dilakukan secara bertahap.
Dengan mengecat seluruh situs bangunan.
Bersejarah di Kota Tua, Museum Bahari,
Dan Museum Wayang.
Ruli Kurniawan, Jakarta.